Keberhasilan membawa negaranya menjuarai Piala Dunia 2022.
Menyandang gelar pemain terbaik Piala Dunia 2022.
Ini rasanya menjadi bukti sah bahwa pria kelahiran Rosario 35 tahun lalu.
Nah, usai laga final, sejumlah rekor Piala Dunia pun turut ditorehkan atas nama dirinya.
Sebuah pencapaian yang tentunya tidak diraihnya dengan mudah.
Menapaki panggung megah Piala Dunia pertama kali di Jerman tahun 2006.
Saat dirinya masih berusia 19 tahun, Messi kini bergelimang prestasi.
Dan berikut adalah sejumlah rekor Piala Dunia yang berhasil diukir pemain bernama lengkap Lionel Andres Messi.
Oke, ini laga final melawan Perancis ini membuat Lionel Messi telah menorehkan 26 pertandingan.
Di Piala Dunia.
Yang memegang rekor sebelumnya dengan 25 pertandingan.
Akhirnya tahun ini dipecahkan oleh Lionel Messi.
Dan Messi pun ini mulai melakukan debutnya di Piala Dunia 2006 saat masuk sebagai pengganti.
Di pertandingan Argentina melawan Serbia.
Dan secara total La Pulga bermain 7 pertandingan dalam Piala Dunia 2022.
Lionel Messi ini juga menjadi pemain yang menorehkan menit bermain paling banyak sepanjang partisipasi di Piala Dunia.
Dan selalu bermain penuh dalam 7 pertandingan Argentina di Piala Dunia.
Messi akhirnya melampaui catatan menit ya.
Dan Messi kini telah menorehkan 2.315 menit selama bermain di Piala Dunia sejak debutnya di tahun
Sementara Paolo Maldini mencatatkan 2.217 menit.
Dan ini bukan tidak mungkin catatan menit bermain Messi ini bertambah di ajang Piala Dunia.
Menyusul pernyataannya seusai pertandingan final.
Ia menyebut belum mau pensiun dari ajang internasional.
Dan ia masih ingin bermain untuk Argentina dengan
Mengenakan jersey berbintang 3 Argentina.
Kita tunggu saja ya keputusan Messi seperti apa.
Apakah terus bermain bersama Argentina atau justru pensiun dari timnas?
Ini Messi adalah pemain pertama yang mencetak gol di setiap fase Piala Dunia.
Jadi ia menorehkan rekor sebagai pemain yang selalu mencetak gol ya di fase Piala Dunia.
Dari mulai fase grup ini.
Lalu di 16 besar.
Semifinal hingga kemarin di final ya.
Jadi Messi ini mencetak 2 gol di fase grup saat Argentina ini berhadapan dengan Arab Saudi dan juga Meksiko.
Selanjutnya ada satu gol di 16 besar yang dicetaknya saat menghadapi Australia.
Lalu berlanjut ke perempat final.
Ini Messi mencetak satu gol melalui penalti ketika Argentina menyingkirkan Belanda.
Lalu di semifinal satu gol dicetaknya ke gawang Kroasia untuk membawa Argentina melaju ke partai puncak ya.
Dan di laga final tadi Messi mencetak brace atau dua gol lewat penalti dan sepakan di depan gawang Perancis.
Lalu rekor lainnya yang berhasil ditorehkan Messi adalah menjadi pemain dengan kontribusi gol dan assist terbanyak di Piala Dunia.
Gol dan juga 3 assist yang ditorehkan Messi di Piala Dunia 2022 menjadikan dirinya mengoleksi 20 catatan gol dan assist selama berlaga di Piala Dunia.
Messi ini melampaui catatan dari dua mantan pemain timnas Jerman ya.
Ada Miroslav Klose dengan catatan 19 dan juga ada Gerard Muller.
Dan juga ini mengalahkan torehan catatan dari legenda Brazil yaitu ada
Nah, ini Messi ini juga dinobatkan sebagai pemain terbaik Piala Dunia.
Sejak gelar pemain terbaik diberikan pertama kali pada Piala Dunia 1982, ini menjadi penghargaan kedua dari La Pulga sebagai pemain terbaik.
Dan juga ini fun fact ya.
Belum ada satupun pemain yang pernah.
Meraih gelar pemain terbaik sebanyak dua kali.
Dan Messi meraih penghargaan pemain terbaik pertama pada Piala Dunia.
Namun saat itu Messi tampaknya ya tidak terlalu bahagia karena ia gagal meraih gelar juara bagi Argentina setelah takluk dari Jerman di partai final.
Sedangkan gelar pemain terbaik kedua yaitu di tahun 2020 ini terasa sangat sempurna bagi Lionel Messi.